Menyeruput kopi susu semakin digandrungi sejak 2000.
Bisnis kedai kopi seketika menjamur dan menjadi tren di era urban modern.
Namun, seiring waktu, penggunaan susu sapi pada kopi mulai beralih.
Lantaran tak semua orang bisa menikmati susu sapi karena intoleransi laktosa.
Mas Revo, susu nabati ini kan memang sekarang orang sudah banyak beralih.
Kalau kita ngomong soal ini tuh tren, bisa jadi dikatakan seperti itu. Betul. Sejak kapan sebenarnya?
Kalau ngomongin tren, sebenarnya susu alternatif itu kita udah terjadi dari sebelum pandemi.
Cuma pada saat pandemi itu meningkat drastis gitu.
Mungkin kalau secara angka aku nggak punya angka pasti.
Tapi kalau dari segi market gitu ya, dari orang-orang yang mencoba gaya hidup ini.
Kurang lebihnya bisa 2 sampai 3 kali lipat sebelum pandemi.
Intoleransi laktosa merupakan sebuah kondisi genetis yang ditandai dengan kekurangan tingkat enzim laktase pada tubuh.
Itu tidak semua orang memiliki enzim tersebut atau tidak cukup enzimnya.
Nah, karena itu, karena enzimnya tidak cukup atau enzimnya kurang ya,
Sehingga penyerapannya juga menjadi terhambat.
Sehingga terkadang ada masalah-masalah pencernaan.
Seperti gangguan kembung, kadang-kadang diare.
Ternyata mencampurkan susu nabati ke dalam kopi tidaklah sesederhana mencampurkan susu sapi.
Tekstur dan kandungan pada susu nabati berpengaruh pada blending kopi yang membuatnya semakin mengental.
Setiap varian susu nabati yang saya cicipi memberi kesan ringan alias tidak terlalu creamy. Coba.
Sebab susu nabati mengandung kalori lebih rendah dari susu sapi.
Ringan teksturnya ya.
Oat ini kayak hampir menyerupai.
Betul. Makanya aku bilang tadi lebih bisa gampang masuk ke beans.
Oke, makanya sebenarnya bukan nggak mungkin nggak gampang dalam artian secara teksturnya, tetapi juga rasanya. Iya.
Rasa yang tidak biasa saya temukan pada susu kelapa.
Beda ya, coconut milk sama santan beda.
Oke. Oh, itu beda.
Oke, ini bukan santan.
Bukan mau bikin apa gula.
Lebih mild lagi.
Lebih ringan ya.
Dan rasanya juga ya emang beras. Tapi dia
Beraroma ya.
Kayak ngasih langsung ke hidung itu dia ngasih aroma.
Beralih ke susu nabati sudah dialami Ando sejak 6 tahun silam.
Keinginannya menyeruput kopi susu terhalang intoleransi laktosa yang ia alami.
Awal mulanya itu di tahun 2017.
Gue masak kurang sehat atau apa-apa.
Abis itu gue nonton beberapa dokumenter.
Tiba-tiba di dokumenter ini ditunjukkan bahwa.
Ada namanya susu alternatif.
Kalau lu tetap suka sama susu,
And efeknya sama dan taste-nya ya bisa dibilang mirip.
Tanpa gue dengerin orang lain.
Gue coba aja sebulan.
Nah, setelah sebulan itu gue merasa kok kenapa ya tubuh gue
Untuk gua ya, bagi gua.
Lebih enak, lebih ringan, lebih sehat.
Meski mengandung nilai gizi yang dapat menggantikan susu sapi,
Ada beberapa orang yang menganggap susu nabati ini bisa lebih sehat gitu.
Menurut saya sih tidak ya.
Dua-duanya punya kelebihan dan punya kekurangan.
Asal tidak dikonsumsi secara berlebihan.
Pengalaman menyeruput kopi susu nabati membuka mata saya.
Bahwa tren kopi susu nabati tak semata bisnis kuliner latah.
Yang seketika memasuki pasar.
Namun, mereka yang mengalami intoleransi laktosa.
Setidaknya memiliki alternatif bila ingin menikmati.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.